Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan kembali mengingatkan.
Adanya potensi penambahan kasus positif di Jakarta setiap masa libur panjang.
Anies pun mengimbau warga tidak memanfaatkan libur panjang perayaan Imlek.
Dengan bepergian kecuali untuk kebutuhan mendesak.
Seperti diketahui, terkait hari libur nasional perayaan Imlek.
Akan ada masa libur panjang selama 3 hari.
Terhitung sejak Jumat 12 Februari hingga 14 Februari 2022.
Berharap kasus aktifnya tidak tambah, yang terpapar tidak tambah.
Dengan libur panjang besok menghindari bepergian jauh.